Rekaman video yang memperlihatkan ibu-ibu mengikuti fashion show di Zebra Cross ini
Beredar luas di media sosial.
Kegiatan itu dilakukan di kawasan persimpangan Balikpapan Baru, Kalimantan Timur.
Aksi para ibu tersebut mendapat respons dari Kepala Satlantas Polresta Balikpapan,
Kompol Retno Aryani.
Ia menyebut aksi itu sangat membahayakan masyarakat.
Terlebih lalu lintas di persimpangan Balikpapan Baru sangat padat.
Pihaknya meminta masyarakat agar tak mengulangi aksi serupa di wilayah hukum Kota Balikpapan.
Dan mengimbau warga agar menggelar fashion show di lokasi yang layak dan aman.
Lebih lanjut, Retno mengatakan.
Jika masih ada sekelompok warga yang nekat melakukan aksi serupa.
Pihaknya tidak segan melakukan penertiban.
Sebab kegiatan itu dianggap membahayakan keselamatan pengendara.
Nah, yang Fashion Week itu ya yang merambah ke Balikpapan.
Saya rasa mohon jangan ditiru.
Karena peruntukan untuk zebra cross sendiri adalah untuk penyeberangan jalan bagi pejalan kaki.
Dan kita lihat sendiri kan waktu itu salah satu lokasinya adalah di Simpang Balikpapan Baru.
Nyebrang dari sana mengikuti zebra cross.
pasti fokusnya ke kamera
Fokusnya ke kamera gitu, nggak ngeliat kanan kiri, takutnya bisa membahayakan.
Peragaan busana di Zebra Cross juga berlangsung di Magelang, Jawa Tengah.
Berbeda dengan fashion show ibu-ibu di Balikpapan.
Acara ini dilakukan bertepatan dengan Car Free Night.
Sehingga tidak ada kendaraan yang melintas.
Fashion show tersebut digelar di Jalan Medang Kamulan,
Kawasan objek wisata Candi Borobudur pada Sabtu malam.
Enam peragawati dan tiga peragawan memamerkan pakaian hijab.
Rancangan desainer lokal Magelang.
Sebenarnya kita ngadain acara Borobudur Street Fashion.
Ini karena stand kita lagi tren.
Kita juga pengen ngangkat kalau di Magelang itu ada Candi Borobudur yang milik kita bersama.
Dan kita pengen ngembangin apa ya?

jadi kita ingin membangun lokal pride indonesia gitu loh kan karena kita kan jualan baju muslim fashion muslim

Pergelaran seperti ini direncanakan terus dilakukan.
Untuk memeriahkan Car Free Night di kawasan Candi Borobudur.
Tim Liputan CNN Indonesia.